Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan angkat suara terkait pernyataan calon Presiden Joko Widodo.
Tentang lahan milik Prabowo di Kalimantan Timur dan juga Aceh.
Menurutnya, pernyataan yang dilontarkan Jokowi dalam debat capres tersebut tidak bermaksud untuk menyerang.
Luhut mengatakan apa yang disampaikan Jokowi merupakan data publik dan bisa diakses oleh siapa pun.
Enggak juga nyerang, beliau juga bilang tanahnya Pak Luhut ada kok, dibuka aja, nggak ada masalah.
Itu kan sekarang data publik.
Sekarang dengan one map policy, saya ulangi ya, dengar catat nih benar-benar.
Dengan One Map Policy yang sudah diumumkan,
Kamu bisa Google nanti punya si Polan tuh berapa sih anunya, propertinya di mana saja propertinya.
Nanti kau bisa tanya, lo kok kamu pejabat negara tidak pedagang?
Punya tanah di sini sini, rumah di sana sini.
Itu kan apa publik anu. Saya juga punya harta kan ada ketahuan.
Oh, Pak Lu punya gedung di Kuningan, ya memang punya, masa mau disembunyiin?
Ketua Umum Partai Amarat Nasional Zulkifli Hasan mengatakan
Pernyataan Wakil Presiden Yusuf Kala soal izin kepemilikan lahan Prabowo Subianto di Kalimantan dan Aceh.
Tidak dimaksudkan untuk membela siapa pun.
Zulkifli justru mempertanyakan kenapa hanya lahan milik Prabowo yang dipersoalkan.
Sementara ada banyak lahan milik pengusaha yang bisa dibagikan kepada rakyat.
Menurut Ketua Umum PAN, pernyataan Jusuf Kalla adalah hal yang wajar.
Guna meluruskan kebingungan masyarakat.
Soal polemik kepemilikan lahan milik Capres nomor 02 di Kalimantan dan juga Aceh.
Zulkifli justru menantang capres petahana Joko Widodo.
Mengeluarkan keputusan presiden untuk mengatur pembagian lahan milik pengusaha kepada rakyat.
Mantan Menteri Kehutanan ini menilai pernyataan Prabowo yang siap memberikan lahannya.
Jika dimintai ataupun diminta oleh negara sebagai pernyataan seorang nasionalis.
Ya, Pak JK itu kan bukan bela siapa-siapa, menyampaikan apa adanya.
Pak JK kan dari dulu memang orang baik.
Apa yang dia tahu ya ngomong aja.
Pak JK negarawan orangnya.
Apa yang dianggap benar ya dia ngomong aja.
Artinya apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi pada saat debat itu seolah untuk menyindir kepemimpinan.
Lahan ribuan hektar milik Pak Prabowo itu. Pak JK.
Kan mau mengatakan itu saya ngasih kan.
Iya kan benar ya apa yang disampaikan memang yang itu.
Ya udah itu aja.
Ini saya kira juga mesti dijelaskan.
Kan sekarang banyak pertanyaan ya.
Pak Prabowo itu patriot, nasionalis, mengurus lahan dan.
Dia membeli 200 ribu ya.
Tapi kan banyak yang lebih banyak dari itu.
Kenapa tidak dipertanyakan oleh yang lain-lain gitu ya.
Dan yang paling penting lagi kalau memang mau.
Debat calon presiden beberapa waktu lalu sempat menimbulkan kegaduhan.
Karena menyinggung soal kepemilikan lahan.
Namun penggiat lingkungan menyayangkan kedua paslon.
Ataupun calon presiden tidak menawarkan secara konkret penyelesaian isu yang muncul.
Peneliti Aurugia Nusantara Syahrul Fitra mengungkapkan.
Tema lingkungan dalam debat kedua Capres berjalan dangkal.
Baik Jokowi maupun Prabowo dinilai hanya membahas isu permukaan.
Dan belum membahas substansi mendalam dari permasalahan itu.
Adapun isu didominasi kepemilikan lahan yang muncul.
Hanya digunakan sebagai senjata untuk menyerang.
Salah satu calon tanpa menawarkan solusi.
Padahal menurutnya pelaku dominasi kepemilikan lahan.
Berada di kubu capres ataupun di dua kubu capres.
Menurut data Auriga, sekitar 1,1 juta hektar atau 16.
Kali luas Jakarta dikuasai oleh orang-orang.
Di lingkaran Jokowi dan juga Prabowo.
Namun tidak ada dari kedua capres yang berani.
Mewacanakan evaluasi perizinan lahan sebagai solusi.
Indeks ketimpangan di Indonesia itu antara kaya dan miskin itu kan terlalu signifikan ya.
Nah, salah satu persoalan itu soal akses ke lahan.
Nah, kenapa kemudian itu tidak dia tarik ke persoalan?
Bagaimana korporasi yang menguasai hampir jutaan hektar itu.
Di lahan-lahan mereka yang sudah terlantar dan tidak dikelola itu ditarik.
Kembali oleh negara lalu didistribusikan sebagai target reforma agraria atau distribusi lahan.
Jadi sayang sekali sih sebenarnya belum menyentuh ke situ.
Mereka hanya sebatas ya Prabowo ada sekian ratus ribu hektar menguasai lahan gitu.
Padahal di kubunya Jokowi juga menguasai lahan sekian juta hektar orang-orang di lingkarannya dia.
Pendukung pada debat kedua calon presiden 17 Februari yang lalu.
Membuat Badan Pengawas Pemilu merekomendasikan pengurangan jumlah pendukung yang boleh menghadiri debat.
Usulan yang disampaikan Bawaslu pada evaluasi debat Capres di gedung KPU Rabu siang disambut baik oleh KPU.
Namun hal itu baru akan diputuskan pada rapat pembahasan debat selanjutnya.
Dalam debat ataupun rapat evaluasi debat capres kedua,
Bawaslu menemukan sejumlah pelanggaran tata tertib yang dilakukan oleh pendukung calon presiden.
Salah satunya sejumlah teriakan pendukung yang bernada.
Negatif selama debat berlangsung.
Jumlah pendukung yang besar disebut Bawaslu menjadi pemicu keriuhan pendukung selama debat.
Terkait hal itu, Bawaslu meminta agar pada debat selanjutnya jumlah pendukung dikurangi.
Karena ini kan masih forum evaluasi.
Tapi dari kami sudah menyampaikan beberapa usulan perbaikan.
Termasuk posisi-posisi duduk terlalu sempitnya.
Antara jumlah orang dan ruangan kemarin juga membuat suasana.
Meriah dan juga ungkapan atau apa ya, semacam hore-hore yang menjelekan.
Nah, itu kan juga nggak boleh saling serang kemarin sambil tepuk tangan itu.
Kalaupun ada semacam penyemangat ya yang positif ke masing-masing saja.
Tidak untuk menyerang salah satu atau lawannya gitu.
Jumlah pendukung yang dibawa oleh masing-masing paslon itu akan dikurangi.
Tapi semua usulan-usulan ini nanti akan dibahas oleh masing-masing internal mereka.
Nanti rapat berikutnya itu kita putuskan semua ya.
Tapi KPU setuju dengan pengurangan itu.
Sebagaimana diusulkan Bawaslu.
Ya, debat kedua antara calon presiden Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto.
Berujung pada laporan ke Bawaslu.
Laporan itu sebagai buntut pernyataan Jokowi tentang kepemilikan lahan Prabowo di Kalimantan.
Dan juga Aceh yang dinilai menyerang pribadi.
Adu visi misi antar calon presiden yang digelar Minggu malam di Hotel Sultan Jakarta berbuntut panjang.
Capres petahana Joko Widodo dilaporkan ke Badan Pengawas Pemilu Senin lalu.
Pelapor dari tim Advokat Indonesia menuding pernyataan Joko Widodo.
Tentang kepemilikan lahan ratusan ribu hektar oleh Prabowo merupakan kebohongan.
Mereka menduga lontaran itu bertujuan untuk menjatuhkan calon presiden nomor urut.
02. Oleh Pak Jokowi itu kan hak kepemilikan.
Kalau disampaikan oleh Pak Prabowo itu kan HGU.
Itu pun bukan atas nama beliau yang kami ketahui ya.
Atas nama perusahaan.
Sementara itu, calon presiden petahana Joko Widodo mengaku heran dengan pelaporan dirinya ke Bawaslu.
Menurutnya saat debat sudah ada Bawaslu sehingga jika memang ditemukan pelanggaran.
Maka Bawaslu akan mengambil tindakan.
Saya juga dilaporkan debat yang ini dilaporkan.
Kalau debat dilapor-lapor, nggak usah debat aja lah.
Debat kok dilaporkan itu gimana?
Kan sudah ada coba ketua Bawaslu dan komisioner Bawaslu ada di situ.
Kalau kira-kira enggak anu pasti yang dibisiki.
Bawaslu sendiri tengah mengkaji pernyataan Joko Widodo terkait kepemilikan lahan Prabowo Subianto.
Anggota Bawaslu Frits Edward Siregar menyebut aturan soal serangan pribadi tertuang pada etika debat.
Yang dibuat dan disepakati KPU bersama tim kampanye nasional serta Badan Pemenangan Nasional.
Namun hal tersebut tidak diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 mengenai larangan di dalam kampanye.
Sehingga jika ada pihak yang melanggar aturan tersebut, maka sanksinya hanya sebatas sanksi etik.
Ia juga menambahkan yang diatur dalam pasal 280 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang pemilu adalah larangan penyebaran kebencian dan penghinaan dalam debat maupun selama masa kampanye.
Itu tidak ada diatur dalam undang-undang dan juga berdasarkan kemarin saya kebetulan mengikuti rapat persiapan.
Untuk debat yang kedua dan tidak dijelaskan mengenai breakdown atau rincian mengenai apa itu menyerang secara personal.
Melihat hasil pelaksanaan debat kedua 17 Februari kemarin, BPN Prabowo Sandi mengusulkan.
Ada panelis kecil yang memantau jalannya debat Pilpres yang digelar KPU.
Panelis yang diusulkan terdiri dari pihak KPU, Bawaslu, dan utusan dari kedua paslon.
Nah, in case ada sesuatu yang harus diatasi dalam sebuah
Sebuah kejadian kayak kemarin, ya kan kemarin kan karena merasa dibiarkan gitu loh.
Hari ini KPU, Bawaslu, dan perwakilan dua paslon melakukan evaluasi debat kedua dan rencana debat ketiga.
Publik tentu menanti debat mendatang yang lebih substantif dengan program-program yang solutif.
Pasca debat seharusnya juga bisa dijadikan edukasi, bukan diramaikan dengan politik saling serang.
Tim Liputan.
Cnn Indonesia.
Ya, salah satu topik yang hangat pas debat kedua adalah persoalan etika menyerang pribadi.
Yang diadukan oleh kubu BPN Prabowo Sandi kepada Bawaslu.
Dan hari ini kedua tim ses, KPU dan juga Bawaslu juga sudah melakukan evaluasi debat.
Bagaimana kemudian sikap kedua kubu paslon soal etika menyerang pribadi dalam panggung debat?
Dan seperti apa kemudian Bawaslu menangani laporan itu.
Kita akan ulas sebenarnya apa yang menjadi masalah soal etika menyerang pribadi, apa batasannya.
Dan kemudian bagaimana kedua
Tim ses kedua paslon ini menyikapi soal etika menyerang pribadi.
Kita akan ulas sebelah kiri saya.
Sudah ada Bang Ferry Mursudan Baldan, Direktur Relawan BPN Prabowo Sandi.
Bang Ferry, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, alhamdulillah baik.
Alhamdulillah baik, terima kasih sudah hadir.
Bang Ferry di Prime News dan juga di tengah.
Sudah ada Bang Eriko Sotarduga, Wakil Ketua TKN Jokowi Maruf.
bang eriko selamat malam apa kabar
Selamat malam, baik.
Terima kasih sudah hadir di Prime News, Bang Eriko.
Dan sudah ada Bang Muhammad Afifuddin, anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Bang Afif, selamat malam, apa kabar?
Malam, Mas.
Saya ingin ke Bang Ferry terlebih dahulu deh, yang tadi juga hadir di rapat evaluasi tadi ya, Bang Ferry.
Yang juga memang menyampaikan keberatan soal etika menyerang pribadi.
Ketika evaluasi tadi, apakah itu juga menjadi concern yang disampaikan dalam evaluasi?
Dan bagaimana tadi penyampaian soal masalah etika menyerang pribadi itu yang sejak awal BPN Prabowo Sandi sempat mempermasalahkannya?
Iya, yang tadi dalam rapat bersama Bawaslu dengan.
Teman-teman TKN, ya panelis lengkap dengan media penyelenggara.
Saya kira kita lebih berfokus pada mengevaluasi atau ya review lah pelaksanaan debat kedua.
Karena kita kan sepakat dengan adanya lima debat ini, maka itu adalah tahapan yang kita bilang semakin hari harus semakin baik. Ya.
Nah, itu yang saya kira kita sampaikan.
Dari beberapa hal tentu tadi yang penyampaian yang kita sampaikan tidak pada konten itu.
Itu kan ranahnya pada ranah ketika kita bertemu dengan teman teman Bawaslu.
Tapi tadi memang karena memang.
Sempat disinggung tidak mengenai itu?
Ya, saya disinggung tidak langsung.
Tapi catatannya adalah apakah saya bertanya apakah kemudian moderator mendapat otoritas ya.
Kita tahu bahwa mereka sebagai moderator sebetulnya yang bertugas tidak sekedar yang membatasi.
Atau membacakan pertanyaan. Tapi punya otoritas begitu untuk membatasi harusnya.
Harapan kita adalah dia bisa mendinamisir.
Karena forum yang menjadi sesuatu yang lebih eksploratif itu kita harapkan.
Jadi mengapa waktu itu kita setuju untuk para host dari media?
Karena memang mereka akan punya cara untuk melakukan.
Tapi kan mereka terikat dengan kewenangan yang tidak ada.
Nah, makanya waktu kita tanyakan tadi saya secara apa?
Guyon, bercanda saya bilang.
Ini barangkali karena tidak dapat otoritas dari KPU.
Nah, catatan kami ke sana bagaimana.
sempat diusulkan akhirnya bang fer
Ya, kita bilang bagaimana tidak hanya sekedar menyampaikan waktu dan sebagainya.
Untuk waktu pun tadi kami juga menyampaikan catatan untuk memberikan peringatan entah dari bentuk lampu.
Sehingga ketika mau menyampaikan penyampaian teguran.
Itu udah memang pada akhir dua.
Atau 3 detik bisa sebelum berakhir.
Jadi lebih leluasa sehingga paslon ya kan itu punya kesempatan untuk menyelesaikan kalimatnya.
Walaupun tadi juga sang moderator debat kedua juga menyampaikan.
Kita ada sepakat itu.
Tapi dalam teknis ininya kita melihat seperti itu.
Dalam suasana bagaimana.
Nah, ada yang kami berkait dengan itu juga.
Kami mengusulkan tadi di dalam.
Itu adalah soal.
Kan sebelum debat.
Itu ada tata tertib.
Ya kan dilarang ini, dilarang ini.
Kita bilang larangannya ada, sanksinya nggak ada.
Nah, itu yang saya kira mungkin perlu disampaikan.
Orang, jadi ketika misalnya.
Perlu dirumuskan kira-kira begitu sanksinya ya.
Termasuk kita misalnya.
Ya kan, dari paslon 2.
Itu ketika misalnya mengganggu, dianggap mengganggu.
Itu saya kira itu bisa diperingatkan.
Bisa sampai dikeluarkan.
Supaya debat itu kembali ke.
Pada tujuan awalnya.
Substansi awalnya begitu.
Jangan-jangan sebagai sebuah tontonan yang biasa.
Baik Bang Ferry.
Usai jeda saya akan ke Bang Eriko dan juga ke Bang Afif.
Untuk menanyakan bagaimana sikap TKN Jokowi Maruf.
Terkait dengan polemik etika menyerang pribadi.
Dan juga Bawaslu seperti apa merespon laporan dari BPN.
Nanti kita akan bahas usai jeda.
Prime News segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Saya akan langsung ke Bang Eriko untuk.
Saya ingin tahu bagaimana kemudian sikap TKN soal polemik etika menyerang pribadi.
Yang dilaporkan oleh BPN ke Bawaslu.
Yang kemudian kita tarik hari ini ada evaluasi debat.
Apakah itu juga menjadi concern dari TKN untuk debat berikutnya?
Ini begini, Bung Reinhard.
Ini sebenarnya kalau saya memulai ini.
Dari awal ya kita berbicara.
Sebenarnya kan katakan pesta demokrasi ini.
Mau memilih calon presiden, wakil presiden.
Ini kan pesta demokrasi.
Yang harusnya melibatkan masyarakat.
Secara utuh, kemudian juga memberikan pembelajaran bagi masyarakat. Seharusnya.
Proses demokrasinya semakin lama semakin baik, semakin sempurna. Katakan begitu, kalau tidak kita mau terlalu
Berlebihan mendekati sempurna. Nah, konkretnya sebenarnya Bung Reinhard, saya sebenarnya sudah menyampaikan.
Berulang-ulang, termasuk di CNN, termasuk di media televisi lain, termasuk bersama juga komisioner KPU.
Bahwa alangkah baiknya sebelum debat ini dilakukan penggalian lebih mendalam kepada seluruh calon-calon.
Yang ada ini dengan cara televisi. Artinya begini, setiap minggu itu mungkin dua kali, malam Sabtu.
Malam Minggu, sebentar saja. Ini penggalian bentuk apa ini, Bang? Macam-macam. Artinya bagaimana sih sebenarnya
Apa yang akan dilakukan oleh si calon ini kalau misalnya nanti akan menjadi seorang calon presiden.
Atau wakil presiden, kemudian juga bagaimana latar belakangnya, bagaimana cara dia menangani masalah.
Bagaimana geraknya, bagaimana juga situasinya sehari-hari. Sehingga tidak perlu lagi ada yang
Namanya apa katakan kampanye yang terbuka itu, Mas Habib, yang.
Komisioner KPU, tapi belum berjalan. Jadi sehingga dengan adanya itu, pada saat nanti debat, yang bertanya itu
Masyarakat kepada calon. Nah, itu yang dikutip. Kemudian juga bagaimanapun yang menyelenggarakan ini kan.
Lebih baik kalau media televisi yang sudah paham bagaimana caranya membuat ini juga, ini kan juga.
Konten yang harus menarik bagi masyarakat. Jadi kalau antar calon tidak, sebaiknya tidak perlu ada tanya jawab. Saya mau
Katakan begini, dibandingkan dengan debat pertama Mas Afif, Kang Ferry, tentu ini sudah jauh lebih baik.
Kita juga harus jujur bahwa Jauh lebih baik dari yang pertama. Sepakat ya keduanya ya, ini jauh lebih baik debat kedua. Kalau pertama jauh lebih
Kaku, lebih apa. Ini sudah lebih oke lah. Nah, tetapi ini kan tidak cukup sampai di sana saja.
Nah, sekarang hal yang berikutnya yang ditanyakan oleh Bung Reinhardt.
Nasional dari kami tentunya.
Ya kalau dari kami, sebenarnya kan debat ini untuk menggali.
Untuk juga melihat bagaimana respon seorang calon pemimpin.
Ini kan mau memilih yang terbaik dari antara yang terbaik.
Kan ini bukan hafalan.
Bukan membawa, ini bukan ujian, katakan skripsi.
Ini bukan ujian mau mengambil S.
Termasuk ketika menyinggung misalnya soal lahan dan lain sebagainya.
Itu bagian dari itu.
Begini, ini nggak usah jauh-jauh.
Kang Ferry dulu kan juga dikatakan sebagai pejabat negara.
Kami juga kan harus transparan.
Menyampaikan namanya LHKPN.
Laporan kekayaan apa adanya.
Terus kalau ada hal disinggung dari situ, apa yang menjadi satu masalah?
Bukan menyerang pribadi ya?
Dan ini sebenarnya merespon begini.
Ini kan merespon dari pertanyaan Pak Prabowo juga.
Yang menyampaikan kira-kira beginilah.
Untuk apa dibagi-bagi ini sertifikat?
Nanti kan tanah pada saatnya.
Pada untuk masa yang akan datang.
Ini persepsi ya.
Tentu Pak Jokowi mau menyampaikan.
Tanah yang terbatas ini kan dibagi untuk masyarakat.
Untuk supaya apa?
Bahwa masyarakat ini punya dasar hukum yang jelas.
Nah, sebagai contoh, Doi.
Ya, Anda kan mengelola lahan yang demikian luas.
Nah, ini yang dikatakan batasan kepemilikan.
Ini begini, Bung Rehnat.
Kita punya di rumah yang statusnya HGB.
Itu kan bisa kembali ke negara juga nanti.
Pak Ferry bisa menyampaikan.
Berapa puluh tahun kan begitu.
Nah, kalau kita meminjam ke bank.
Misalnya untuk menyicil itu.
Kan kita bertanggung jawab.
Yang bertanggung jawab siapa namanya?
Ya begitu juga kalau dalam bentuk usaha.
Yang bertanggung jawab itu adalah pemilik.
Tapi intinya itu bukan menyerang ranah pribadi.
Nah, sebenarnya kalau kita melihat.
Pak Prabowo juga menjawabnya elegan.
Nanti saya akan ke Bang Ferry untuk merespon.
tapi saya ingin tahu dulu
Bawaslu bagaimana menanggapi?
Sudah sampai di mana?
Kemudian mengkaji laporan.
Dari teman-teman BPN?
Ya, pertama kami menerima.
Dalam 2 hari kemarin itu.
Terkait dengan dugaan.
Hinaan dan lain-lain.
Yang dianggap melanggar pasal 25.
Yang memang jalurnya itu.
Ke pidana pemilu.
Sekali lagi karena ini dalam proses.
Kami sekarang situasinya masih melihat.
Syarat formil materialnya.
Untuk kemudian bisa ditindaklanjuti.
Dalam penggalian informasi tambahannya.
Nah, yang pasti.
Dalam posisi ini.
Saya tidak akan berkomentar.
Apakah itu kategorinya?
Sudah menyerang pribadi atau tidak, begitu.
Karena masih dikaji.
Iya, pertama itu.
Istilah menyerang pribadi itu juga istilah di.
Peraturan atau etika debat yang disepakati.
Jadi karena masih dalam.
Saya kira tidak dalam posisi untuk dikomentari.
Tapi intinya begini.
Kami setuju baik dengan Kang Ferry.
Debat ini kan.
Untuk lebih juga pertama menjalankan amanat undang-undang.
Makanya tadi secara teknis itu agak repot yang disampaikan.
Karena undang-undangnya mengatur 5 kali.
Pikirkan bahwa targetnya adalah bagaimana debat ini.
Sumber informasi orang-orang untuk tahu visi misi dan program.
Bagaimana orang yang belum yakin untuk menggunakan hak pilih.
Nah, saya kira ini kan menarik.
Pasca debat kemudian ada dinamika yang.
Akhirnya orang jadi tahu visi misi masing-masing calon.
Jadi memang masih dikaji dan belum bisa.
Belum bisa menentukan.
Apakah itu kemudian masuk ke ranah pribadi atau tidak begitu.
Bang Ferry, bagaimana menanggapi tadi yang Bang Eriko katakan?
Ini kan debat belak-belakan, harusnya bisa membuka.
Profile kira-kira begitu ya.
Tidak masuk ke ranah pribadi sebenarnya. Apa?
Sebenarnya masuk ranah pribadi definisi dari BPN itu apa?
Kalimatnya saya kira meninggi.
Pak Prabowo punya tanah di Kaltim, di ini.
Itu yang saya kira urusannya dengan konteks.
Urusan dengan debat apa?
Itu yang saya kira menjadi sesuatu.
Ini menurut saya juga harusnya.
Makanya dalam mekanisme ya kami juga selain.
Menyampaikan kepada Bawaslu dalam tadi evaluasi kita sampaikan.
Moderator diberikan kewenangan untuk mengatakan bahwa.
Ini temanya adalah soal berkaitan dengan.
Soal apa katakanlah dengan.
Tanah dan sebagainya.
Ini kan berkaitan dengan apa?
Penyampaian kalimat sebelumnya.
Yang dikatakan bahwa.
Pada era saya tidak ada.
Ya kan tidak ada.
Yang model bagian.
Padahal kan ada.
Yang reklamasi itu.
yang pada agustus dua ribu tujuh belas
Ya kan itu.
Apa 2 juta meter itu.
Itu besar juga tapi.
Ini kan jadi.
Rangkaian itu disampaikan.
Apalagi dengan ketika kita baca.
Kita kan menonton berulang-ulang kembali.
Menyerangnya seperti ini.
Itu makanya kemudian.
Sampaikannya jawabnya seperti itu.
Jadi pada konteks itu yang kemudian.
Ya kan, terus kemudian.
Itu persepsi nggak sih, Bang?
Kecuali kalau kita mengatakan.
Ini kan ada ini.
Bang Eriko seperti apa?
Saya sebenarnya karena saya sering bersama Kang Ferry.
Artinya ini kan memang persepsi.
Tidak ada yang bisa disalahkan.
Ya artinya menurut persepsi BPN.
Ini kurang tepat.
Kan boleh saja diajukan keberatan.
Tidak melanggar juga.
Nanti kan soal itu kan keputusan Bawaslu.
Kan kira-kira seperti itu.
Nah, tapi saya mau kasih satu analogi.
Di negara maju Amerika.
Ada salah satu calon ditanyakan.
Kenapa kamu menikahi mantan sekretarismu?
Nah, orang berpikir.
Kenapa sih sebenarnya pertanyaan begitu?
Ternyata inti pertanyaannya begini.
Bagaimana kamu bisa setia kepada negara?
Kalau kepada ini saja.
Kamu tidak bisa setia.
Nah, itu contoh.
Tapi itu kan di negara yang memang menganut katakan kebebasan yang jauh lebih besar.
Kita kan di negara timur.
Nah, ini kan persepsi yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Ini kan menyambut juga apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo sebelumnya.
Seperti tadi yang saya sampaikan.
Kecuali pertanyaan begini.
Kenapa Anda tidak punya istri?
Nah, itu menyerang pribadi.
Itu sesuatu hal yang sudah sifatnya pribadi.
Ini sebenarnya penggali yang sudah ada.
Dan sebenarnya kalau saya mau berbicara jujur.
Kan boleh ini persepsi saya ya.
Persepsi tim kampanye.
Sudah dijawab kok sama Pak Prabowo.
Dan elegan sekali jawabannya di akhir itu.
Dan kalau saya secara pribadi sangat menghargai.
Nah, justru ini kehilangan respect.
Karena semua berkumpul.
Seolah olah Pak Prabowo perlu dibela.
Oleh sekian banyak orang.
Sebenarnya seperti Kang Ferry sendiri.
Satu orang protes juga sudah cukup kan.
Makanya kemarin pada waktu di CNN saya sampaikan.
Ini jangan-jangan Jansen Sitindaon mau jadi terpilih lagi nih.
Makanya di viral terus.
Ini jadi seperti.
Seperti begitu.
Ini kalau menurut persepsi saya boleh kan.
Namanya kita persepsi melihat ini.
Artinya ini debat sudah bagus kemarin.
Siapa pun yang unggul silakan.
Kami tentu menilainya dari pihak kami unggul.
Jadi dari TKN dari evaluasi hari ini tidak ada yang concern terlalu gimana begitu?
Kalau kita debat saja sudah kita permasalahkan.
Terus besok lusa.
Debatnya jadi semakin kaku.
Ini tidak boleh.
Itu tidak boleh.
Sana tidak boleh.
Akhirnya masyarakat pun tidak mau menonton.
Tapi ada hal teknis.
Teknis yang sudah kita sepakati.
Yang dalam tanda kutip dilanggar oleh TKN.
Misalnya tidak boleh membawa alat peraga atau alat lainnya.
Yang kemarin seperti tepuk tangan itu.
Itu tadi dibahas juga tadi ya.
Itu dibahas dan kemarin solusinya kemudian itu nggak dipakai.
Nah, kami kan juga akhirnya tidak hanya mengingatkan TKI nya tapi KPU nya juga.
Mas Habib. Karena kan sudah sepakat.
Saya pun heran.
Kalau misalnya itu bisa masuk juga kenapa ya?
Wong kita masuk.
Ya, jujur aja.
Saya masuk cuma hanya bawa handphone.
Tidak bawa.
Bahkan dompet pun tidak.
Nah saya tidak mau menyalahkan siapa-siapa.
Ini menjadi bahan evaluasi.
Dan memang di kami pun langsung kita minta untuk ini kan.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Nanti kita coba akan ulas sebenarnya.
Lalu bagaimana solusi yang tepat untuk permasalahan etika pribadi?
Apa pada ranah mana pribadi ini tidak, ini bukan.
Nanti kita akan bahas usai jeda.
prima saya akan segera kembali sesaat lain
Ya, Anda kembali di Prime News.
Jelas kita tentu akan masuk ke debat ketiga.
Tapi untuk menghindari hal hal yang kemudian pasca debat kedua kemarin sempat ramai.
Tentu kita perlu untuk mengulik lebih dalam lagi.
Apa kemudian hasil evaluasi atau paling tidak yang disampaikan oleh masing masing tim ses?
Atau mungkin Bawaslu juga melihat itu.
di misi keseluruhan
Etika menyerang pribadi ini pada.
kalau misalnya kita berubah kembali
Yang kurang.
kalau kita berubah kembali
kalau kita berubah kembali
kalau kita berubah kembali

Apa, memotong pembicaraan, kemudian kalimat yang juga.
Berbicara di luar konteks itu saya kira sebagai suatu pesan. Nah, memang yang harus ditegaskan tadi.
Juga kita sampaikan bahwa perlu ada otoritas dengan arahan daripada KPU dan.
Bawaslu untuk pendefinisian tadi. Atau misalnya caranya ya saya kira dikaitkan dengan.
Persoalan kenapa kami setuju ya, baik TKN maupun BPN untuk apa moderatornya itu dari media. Kan media itu apa.
Teman-teman yang biasa host dalam talk show seperti ini kan Lebih paham bagaimana mendinamisir. lebih paham ya. Nah, kami mengatakan misalnya pada saat itu bisakah misalnya cara salah satu pikirannya.
Masuk kategori ini di moderator maka akan mempersilahkan, silakan paslon nomor 02 ya kan, kalau dianggap ini menjawab apa.
Pribadi, tidak perlu dijawab. Kalau memang ada kaitan dengan konteks, silakan jawab. Jadi ada tanpa harus.
Itu menurut saya mendinamisir karena semangat kita ini kan karena masih ada 3 kali lagi debat. Iya. Ya kan? Nah, itu kenapa kita ulas malam hari ini. Tadi masih 3 kali lagi ya. Masih 3 kali. Memang cocok itu PDI Perjuangan 3 soalnya. Kenapa? 3 kali lagi. Lambang tangannya itu Kang Ferry. Bapak PDI cocok, Bapak Pilpres kita kan.
Tapi begini sebenarnya, yang sudah disepakati sebelumnya bagaimana mengenai etika ini antara TKN dan juga BPN?
Eriko juga. Ya, apa yang kita sebut ya tentu kan.
Dalam debat itu jelas tidak boleh menyerang pribadi. Udah jelas semuanya semua kita semua tahu.
Nah, cuma kan rasa ketika ini memang berbeda kalau saya paham.
Apa Bung Eriko ini antara orang yang menyerang dengan yang diserang itu berbeda. Ya kan?
Kita tidak menyerang kok. Ya kan? Nah, kita bisa bilang begini.
Jadi menurut saya itu ya yang saya katakan kita hindari sebuah etika tidak baik ya kan. Nah,
Kami bisa bilang bahwa misalnya begitu kita putar berulang ada intonasi yang meninggi.
Kemudian kaitan dengan apa pilihan kalimatnya itu kan menginginkan Diksinya ya.
Diksinya memiliki, kan itu sudah ini, ya sudah jelas itu kan sebenarnya tanah negara yang di.
Bang Eriko, kalau kemudian dari TKN tetap yakin itu bukan menyerang pribadi.
Lalu menurut teman-teman dari TKN, apa yang dilakukan oleh teman-teman BPN ini?
Apa namanya? Apakah manuver atau apa?
Itu sekali lagi itu kan hak masing-masing. Kalau itu saya tidak ingin lebih jauh mengomentari.
Kalau kemudian mereka melaporkan ke Bawaslu, sah-sah saja nggak apa-apa.
Bagian dari hak, bagian dari strategi, bagian kan tadi persepsi saya.
Saya sampaikan tadi, sesuatu yang sudah baik akhirnya menjadi lebih tidak baik.
Saya tidak usah percaya dengan apa yang saya sampaikan, tapi boleh ditanyakan dengan masyarakat.
Sebenarnya masyarakat ini kan lebih jeli melihatnya dan bisa silakan disurvey.
Kalau saya lebih konkretnya begini saja.
Pada waktu sebelum juga debat kan ada pertemuan ya, Kang Ferry, artinya.
Membahas ini, mempersiapkan ini.
Kemudian setelah debat ini juga ada evaluasi.
Dan kalau kita mau berbicara jujur, debat pertama juga ada serangan, ada menyerang, kan begitu kan.
Nah, ini bagian dari persepsi masing-masing, sah-sah saja.
Tapi kalau mau dibuat ini lebih sempurna, seperti yang saya sampaikan tadi konkret.
Cobalah dibuat acara-acara televisi.
Mas Afifudin coba disarankan baik kepada KPU maupun Bawaslu.
Menggali dari semua calon ini.
Dan nanti pada saat debat, masyarakatlah yang bertanya, Kang Ferry.
Nah, silakan juga seperti Kang Ferry tadi sampaikan.
Silakan media televisi yang membawakan ini menjadi moderator, kan silakan seperti itu.
Tetapi tentunya batasan batasannya nanti kan KPU dan Bawaslu bisa mendrive dari moderator.
Sehingga dalam hal ini yang ikut debat ini menjadi lebih terbuka.
Atau katakan mereka betul-betul larut di dalam hal itu.
Sama seperti kita di sini kan.
Artinya kita memang masih mempunyai kepentingan masing-masing.
Saya membela tentunya dari 01 Kang Ferry, tentu dari pihak beliau.
Tetapi di sini argumentasinya itu memang sah gitu.
Artinya seperti kemarin juga bagus dengan data-data.
Kan serba salah.
Padahal ya Mas Afif juga dengan KPU sudah melihat tidak ada.
Oke, baik. Bang Afi, bagaimana soal etika ini?
Namanya etika menyerang pribadi, ranah pribadi yang mana.
Aturan dari Bawaslu memandangnya.
Dari regulasi yang seperti apa?
Ya, kalau dari sisi larangan dalam kampanye atau larangan dalam pemilu.
Itu kan ya yang banyak itu di pasal 285.
Termasuk juga menyoal atau menghina berdasar isu suku, agama, termasuk pribadi itu.
Nah, terkait dengan debat ini sekali lagi.
Penerjemahan menyerang pribadi itu memang.
Kita sendiri juga berdebat soal tafsirnya.
Nah, saya kira itu pangkal persoalannya.
Meskipun moderator dikasih otoritas menghentikan jika ada orientasi jawaban yang menyerang.
Tapi sebelum memutuskan atau menyimpulkan itu.
Itu dia nggak yakin ini benar menyerang apa tidak.
Itu tadi idenya Kang Ferry ya. Begitu. Kalau
Dalam debat kemarin misalnya.
Ketika Pak Jokowi menyampaikan soal tanah itu.
Ini kan ada yang apa hu gitu kan.
Kemudian moderator ngomong mohon maaf.
Mohon maaf ini disampaikan untuk menahan Pak Jokowi melanjutkan.
Atau meminta audiens untuk diam.
Karena ada juga pasal untuk tidak memotong pembicaraan ini.
Nah, ini jadi persoalan.
Tapi saya kira secara teknis.
Urusan debat ini.
Usaha untuk perbaikannya luar biasa.
Sampai kemudian kursi.
Itu diukur sesuai dengan calon. ketinggian
Ini kan luar biasa.
Jadi usaha untuk bagaimana membuat forum debat ini sangat penting bagi publik.
Ini menjadi pertimbangan kita akhirnya.
Keriuhan dengan mayoritas atau banyaknya pendukung itu juga salah satu faktor.
Dikurangi akhirnya begitu tadi ya.
kira kira ada masukan seperti itu
Masih rekomendasi tergantung Kang Ferry dan Bang Riko.
Apakah setuju atau mendukung?
Kalau kita bilang tidak ada bendung sama sekali nggak mungkin.
Seorang calon presiden datang itu kemudian sendirian.
Seolah-olah tidak ada yang mendukung.
Nanti persepsinya seolah olah tidak ada yang mendukung.
Tidak ada acara apa-apa.
Kalau soal mendukung itu ketua KPU waktu pertemuan pertama juga ngomong gitu.
Jangan sampai kosong sama sekali.
Ini kayaknya nggak setuju.
Kalau misalnya modelnya semua kayak Kang Ferry kayak gitu, semua diem aja begitu senyum.
Aja begitu, tidak ada reaksi apa-apa.
Ini tanda-tanda tidak setuju nih kira-kira. Bukan.
Artinya itu masih diperlukan.
Tapi kan usulannya tadi juga kami sampaikan misalnya bertepuk tangannya di awal.
Bertepuk tangannya di akhir.
Ini kan sorak-sorai seperti nonton konser.
Bukan nonton sepak bola yang orang di tackle aja ditepuk tanganin.
Ujaran provokasi kemarin itu sangat kental dibandingkan dengan debat pertama.
Mungkin juga karena satu pesertanya lebih banyak, maksudnya 150 masing-masing kandidat ini juga ini apa mempengaruhi.
Dan desain ruangan jadi kelihatan lebih sempit, jadi lebih dekat gitu. Jadi.
Makanya untuk maju itu gampang banget kemarin itu.
Memang lebih banyak provokasinya.
Bukan, tapi memang tadi kita usulkan juga supaya dikurangi juga kalau paslon dikurangi.
Kpu juga dikurangi.
Tapi kalau mau bicara persepsi juga ini ya, boleh kan? Gimana, gimana?
Ini kan sebenarnya seorang pemimpin negara ini kan tekanannya luar biasa.
Contoh aja, moderator itu kan tekanannya luar biasa, Kang Ferry.
Berapa ratus juta pasang mata, bukan puluhan juta.
Berapa ratus juta pasang mata memperhatikan, itu tekanannya sangat tinggi.
Nah, seorang pemimpin negara, seorang presiden, wakil presiden, tekanannya luar biasa.
Nah, ini bagian dari tekanan itu juga.
Kalau dia bisa mengatasi hal ini, nah ini persepsi nih, mengatasi hal ini, apalagi hal-hal lain.
Begitu loh. Artinya mentalnya memang mental yang sudah siap dalam hal apa pun juga.
Ini bisa juga persepsi seperti itu kan.
Tapi begini, Bang Eriko.
Jadi menarik adalah barangkali pesan kami, apel kami adalah.
Ini seperti ada tukar tempat seperti kata Bang Rizal Ramli.
Jadi yang petahana itu kesannya di Pak Prabowo, yang Pak Jokowi itu kayaknya.
Karena dua kali.
Yang pertama soal kaitan dengan korupsi.
Waktu itu soal Gerindra, menandatangani caleg dan sebagainya.
Ini soal ini itu kan jadi.
Jadi kita katakan itulah yang saya kira harus bagaimana diingatkan.
Kalau kami di debat pertama kan juga sudah menyurati ke BPN dan TKN termasuk ke KPU.
Termasuk bagaimana agar antisipasi ini juga dipegang masing-masing.

Hal yang sifatnya individu gitu kan. Ini.
Kan bagaimanapun situasinya kan bisa.

Pembisik-pembisik kan nggak mungkin juga capres.
Cawapres ini tidak dibisikin, tidak di.
Sifatnya bombastis tapi.
Kurang dari subtansi.
Artinya ya Kang Ferry. Ya.
Saya rasa sependapat dalam hal ini.
Juga jangan sampai terlalu banyak.
Diatur akhirnya seolah-olah seperti.
Kita hafalan. Jadi kaku begitu ya?
Mengalir dari dirinya aja.
Begini, kalau misalnya ini kan kita menuju ke
Debat cawapres ya, ketiga.
Kegaduhan lagi misalnya atau seperti
Kemarin ada rame-rame di depan itu kan atau.
Hal-hal yang sifatnya menyerang pribadi.
Bang Afif dulu. Perlu tidak?
Yang kemudian disebut pribadi begitu?
Atau gimana supaya
Ini tidak lagi muncul laporan laporan.
Seperti ini. Ya, tadi disepakati.
Sebenarnya dari sisi evaluasi.
Pendefinisian atas etika debat yang akan.
Kita lakukan itu beriringan.
Dengan sanksi yang akan kita berikan.
Terkait etika debat di dalam.
Ya, bukan yang langsung mengacu.
Ke undang-undang pemilunya, gitu kan.
Nah, itu juga kita sepakati untuk.
Dilakukan perbaikan. Termasuk ini kan dampaknya.
Ke teknis yang tadi kita sampaikan.
Misalnya pas Jeddah itu tidak ada.
Icebreaker yang langsung menyambut.
Sebagaimana debat pertama. Ini sesuatu.
Yang juga bisa mendinginkan atau jadi.
Menghangatkan atau jadi panas bang?
Itu yang kemarin.
Oke. Saya kira secara teknis.
Ini kontribusinya ada.
Terhadap suasana ruangan. Tapi Mas Afif,
Memang ruangan kemarin dingin.
Sekali. Nanti kalau tidak ada juga ini kita.
Bang Eriko kembali ke etika ini perlu.
Tidak kemudian mendefinisikan mana etika pribadi,
Mana tidak, atau sikap TKN seperti apa?
Sebenarnya kalau berbicara jujur, yang diatur di KPU.
Yang diatur Bawaslu itu sudah baik.
Sudah cukup. Sudah cukup. Karena begini.
Kalau terlalu terlalu banyak aturan. Jadi TKN aman-aman saja gitu ya?
Akhirnya aturan itu sendiri pasti dilanggar.
Dan itu juga tidak baik.
Nah, akhirnya juga akan mengakibatkan.
Kekakuan ya Kang Ferry. Akhirnya juga.
Masyarakat tidak mau menonton. Sebenarnya kan.
Ini yang paling penting pembelajaran bagi masyarakat.
Kalaupun ada yang melanggar etika ini.
Menurut pendapat kami ya.
Itu masyarakat kok yang menghukum.
Pasti itu. Jangan dikira.
Bung Renat, saya sudah mencek.
Kepada masyarakat, mereka paham sekali. Bahkan
Gestur, bahkan seperti apa? Apakah ini
Emosi, ataukah ini benar, ataukah
Ini hanya lipstick ataukah hanya sekedar.
Juga apa kepada masyarakat.
Mereka paham. Jadi artinya kita juga.
Tidak perlu terlalu khawatir supaya.
Ini juga keluar dari diri masing-masing.
Seorang pemimpin nanti akan memimpin.
Tidak ada, boleh saja banyak yang membantu.
Menteri-menterinya atau apa. Tetapi kan.
Yang harus mengambil keputusan kan beliau sendiri.
Nah, ini juga penting sekali.
Artinya ini bagian menguji daripada.
Mental bagian menguji daripada kesiapan.
Seorang calon pemimpin menjadi pemimpin.
Itu bukan suatu hal yang mudah.
Jadi kalau baru hanya 150 tadi.
Mas Afif yang memberikan.
Jadi tidak perlu aturannya sudah cukup.
Aturan yang sudah diberikan oleh.
KPU, oleh Bawaslu itu sudah.
Luar biasa kok kalau menurut kami.
Kalau itu aja dipatuhin sudah.
Rambu-rambunya sudah jelas.
Oke baik, Ferry gimana terakhir supaya tidak ada lagi nanti.
Persepsi menyerang pribadi bagaimana?
Kemudian dari BPN apa namanya?
Solusinya atau apa yang di.
Pesan saya kepada Bang Eriko.
Mungkin dua catatan.
Tentang bagaimana menyerang.
Sebagai saya.
Menyerang ketika sebagai ketua umum Gerindra.
Dalam Ini bukan tiga lagi ya, Kang Ferry?
Ini dua sekarang ya.
Menandatangani surat caleg, ya kan?
Pada saat apa temanya korupsi.
Itu kan sebetulnya apa urusannya gitu.
Ini juga yang kemarin saya kira.
Debat ini bisa menjadi lebih.
Hidup, lebih menampilkan.
Keaslian ya calon.
Pemimpin yang akan dipilih dan saya kira.
Ini kan sumber rujukan yang sangat.
Kepada pemilih. Dan saya kira.
Makanya tadi kami juga mengusulkan.
Riuh rendahnya itu kita kurangi.
Ada semacam panel. Jadi.
Ada perwakilan TKN.
Ada perwakilan BPN. Jadi in case.
Ada apa-apa, ada sesuatu yang.
Harus diambil, ya kan.
Jadi supaya tidak apa? Tidak.
Semuanya maju ke depan.
Ya kan, kasihan ketua KPU ya kan.
Dia bukan under pressure lagi.
Kasihan calonnya, seolah-olah calonnya.
Harus butuh bantuan, butuh dukungan.
Kan presiden nanti kalau sudah duduk kan tidak.
Mau mengambil keputusan ini kan tidak begitu lagi.
Sudah didengar semua, tentu beliau yang akan mengambil.
Iya, makanya saya kira penyampaian dengan.
Cara ini, yang penting itu kan.
Kalau sesuatu terjadi.
Ada tim panel ini.
Dan tadi ada sanksi tadi itu yang penting ya.
Itu penting tuh. Karena
Sempat dibahas tadi gimana? Larangannya banyak, tapi saya
Nggak ada sanksi. Tadi yang diusulkan apa oleh teman-teman?
Artinya ketika ada larangan maka.
Ada sanksinya. Sanksinya apa? Termasuk.
Barangkali menegur, kalau nggak tegur.
Keluarkan. Itu saya kira biasa.
Dalam persidangan kita udah biasa itu.
Kemarin kan di Jeddah juga kita ingatkan.
Kalau masih tetap berisik ketika.
Kandidat menyampaikan materinya.
Kita mau keluarkan.
Yang jelas debat ketiga tentu publik juga menunggu.
Kita nantikan sepertinya mudah-mudahan.
Jauh lebih baik lagi di debat ketiga.
Tapi Bung Reinhard, saya mau usul konkret.
Tadi Bang Ferry ya. Singkat saja Bang Eriko. Juga.
Biarlah ini diberikan kepada televisi.
Untuk misalnya membuat juga menggali dari.
Calon ini sebelum debat nanti.
Dan pada saat debat, pertanyaan inti.
Dari masyarakat itu bisa tersalurkan.
Masyarakat untuk memilih pemimpinnya.
Seperti itu sebenarnya.
Kalau ini disetujui.
Yang penting yang TV-nya memberi durasi pada kami lah.
Ya, selama ini Kan harus sama-sama. Oke.
Kita kayaknya lebih banyak dari sini.
Kita tunggulah seperti apa.
Nanti seperti apa Lebih baik.
Karena ini kan Transkop yang ini ya.
Nanti tuan rumahnya yang ketiga. Iya, betul. Yang ketiga lagi. Mudah-mudahan.
Terima kasih banyak Kang.
Ferry, terima kasih Bang Eriko sudah hadir.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.